Menyatakan bahwa dukungan pemilih kritis terhadap PDI Perjuangan.
Mengalami penurunan dalam kurun waktu 3 tahun terakhir.
Menjelaskan bahwa kelompok pemilih kritis adalah pemilih yang tidak mudah dipengaruhi.
Hasil survei SMRC mengungkap bahwa PDIP menjadi partai yang paling banyak mengalami penurunan dukungan signifikan.
Dari kalangan pemilih kritis.
Sedangkan Partai Golkar meraup keuntungan suara dari kalangan pemilih kritis.
Meski demikian, PDIP masih menjadi partai paling unggul dalam elektabilitas survei SMRC.
Simpulkan dari 9 partai politik yang ada di parlemen.
Yang ada perubahan kelihatan cukup signifikan.
Ada PDI Perjuangan dan Golkar.
Di mana PDI Perjuangan cenderung menurun dukungan pada kelompok pemilih kritis.
Sebaliknya Golkar cenderung mengalami penguatan.
Terakhir kita lihat di sini bagaimana undecided voters.